Setelah muncul penolakan aksi tagar 2019 ganti presiden di sejumlah daerah.
Muncul juga polemik apakah gerakan ini merupakan kampanye atau bukan.
Ketua Umum PPGP Ansor Yaqut Cholil menilai gerakan 2019 ganti presiden adalah gerakan yang tidak memiliki arah pilihan yang jelas.
Di lain pihak, PAN berharap GP Ansor memahami gerakan yang bertujuan kampanye atau bukan. Deklarasi 2019 ganti presiden mendapat banyak penolakan di sejumlah daerah. Seperti di Surabaya yang dihadiri musisi Ahmad Dhani.

Saya sebagai anggota DPR harus memperhatikan mengenai kejadian-kejadian terjadi di masyarakat. Ya, bukan berarti kita mempolitisir kiratan ini. Saya sukanya yang damai-damai, nggak pernah mau keributan, nggak ada keributan. Kalau dia tidak menghadang kan nggak ribut. Demonya kenapa dibiarin? Itu kan di objek vital. Itu yang melanggar itu yang harusnya dicegah oleh polisi. Seolah-olah kan dibiarkan. Makanya saya bilang pembiaran itu yang tidak boleh. Oke, pembiaran itu yang tidak boleh, harus terutama Polri, aparat ini harus tegas. Harus tegas. Dan harus bertindak adil. Gitu. Oke, tapi itu aja yang dituntut. Yang lain nggak ada tuntutan apa-apa. Oke, Mbak Eva, tapi kalau misalnya bibit-bibit yang
Perselisihan yang saya katakan tadi yang di dunia nyata itu sebenarnya sudah mulai sejak lama itu.
Sudah mulai jauh sebelum deklarasi di media sosial kan? Apakah ini kemudian yang sedang berusaha
Direplikasi oleh beberapa orang, oke kita bawa aja ke jalan sekarang. Ya, menurutku ada pola ya ini.
Tagar 2019 ganti presiden itu. Karena tidak hanya yang ada di Surabaya, bahkan sampai Adelaide.
Sydney, Washington, cuman nggak jadi. Tapi kemudian kalau di tanah air kan Riau, kemudian Solo dan
Seterusnya. Jadi it is design. Dan juga ada tokoh-tokohnya yang ada itu-itu juga. Dan oleh
Karena itu kalau ada hukum aksi dan reaksi, maka ya kemudian ada.
Respon yang akhirnya potensial konflik horizontal. Dan ini menurutku kalau memang tadi ya misalkan.
Kenapa yang pro Jokowi tidak bikin yang sama? Sebetulnya kalau semua bikin sama, ya sudah.
Bikin, Pak. Bikin, tapi jangan lempar batu sembunyi tangan. Kalau memang pro Jokowi, pro Prabowo, ya pro.
Prabowo gitu loh. Jangan kemudian seolah-olah provokasi to hate our president, which is legal.
Kan presiden itu kan sekarang legal, legitimate, terpilih melalui proses demokrasi dan kemudian.
Kenapa kemudian disoal, kenapa tidak tagar pemilihan presiden 2019 kan gitu, enak kan ya. Tapi ini ganti.

Agenda tersembunyi dari kelompok oposisi yang nggak fair.
Karena kemudian new restart karena 2019 itu gaweannya, perhelatannya.
Tapi 2018 sudah mulai kenceng pendelegitimasian the existing presiden gitu loh.
Jadi kalau memang itu memang Pak pro Prabowo ya ditulis saja.
Tagar pro Prabowo kayak yang Jokowi ya, Jokowi dua periode.
Jadi pendidikan politiknya itu nggak nipu.
Tapi ini yang saya usung, gagasannya ini dan seterusnya.
Jadi bukan kemudian ah jelek, jelek, jelek, tapi sebetulnya untuk siapa?
Tapi ternyata kan untuk Pak Prabowo gitu kenapa kemudian tidak buka-bukaan aja.
Ini lahirnya belum ada declare Prabowo jadi calon presiden.
Jauh sebelum Pak Prabowo jadi presiden.
Tagar 2019 ganti presiden itu lahirnya sebelum Prabowo dideklar menjadi calon presiden.
Jadi tidak ada hubungannya.
Memang ini kesadaran. Kalau di PKS misalnya Mardani, bukan inisiatif dari DPP PKS.
Itu inisiatif orang per orang.
Tapi sekarang akhirnya di backup sama teman-teman.
Undang-undang kan orang mengungkap pendapat.
Di pasal 28 Undang-Undang Dasar 1945 yang kita akui bersama.
Orang berpendapat, selama pendapat itu tidak melanggar undang-undang kan silahkan.
itu kan juga dua ribu sembilan belas
Bukan 2018 ganti presidennya.
kalau dinyatakan dua ribu sembilan belas dia akan melanggar undang undang
Akan saya tegur juga.
Setaranya dari mana?
Kampanye sekarang keliling-keliling ke daerah, menurut Anda nyuri start atau tidak?
Pak Jokowi lebih new restart lagi.
Menyatakan ini bagi-bagi dana sosial ini untuk mirip Pak Jokowi lagi loh.
Gitu kan. Itu Pak Menteri Dalam Negeri mau pilihin desa, suruh pilih Jokowi.
mana mau pilih desa
Itu yang nggak boleh.
Jadi yang nggak boleh itu, Bawaslu kan menyatakan ini tagar 2000 tidak dilanggar, tidak melanggar aturan.
Dan juga Pak Jokowi dua periode juga tidak melanggar.
Cari aja masa masing-masing, silahkan aja.
Kalau kita gini, kalau kita pemilu, pemilihan presiden.
Kalau presidennya Jokowi aja yang kita angkat, kita nggak ganti.
Belum ada Prabowo waktu itu.
Sekarang kan sudah.
Belum ada Prabowo waktu itu.
Sekarang kan belum jelas.
Kampanyenya belum jelas, belum diatur jadwalnya oleh KPU.
Kalau sudah ditetapkan presiden, kita akan kampanye.
Nah, itu juga ini kesadaran masyarakat. Ganti presiden atau kesadaran masyarakat.
Kampanye tetap ganti presiden atau pro Prabowo?
Oh, tetap ganti presiden.
Ya identitasnya ya. Iya.
Nanti akan lebih jelas.
Ganti presiden dengan siapa?
Ganti presidennya, tahun 2009 siapa presidennya?
Udah jelas kelaminnya sekarang.
Ganti presiden 2019, siapa gantinya?
Prabowo dan Sandi.
Jadi nggak hidden lagi.
Nggak hidden lagi.
Oke, guidance lagi.
Aku mau nambahkan.
Sebetulnya tadi kalimatnya nggak lengkap ya.
Pak Jimli bicara bahwa tidak ada pelanggaran.
Dan kalau provokatif.
Itu artinya akan memobilisasi perasaan.
Jadi kenapa kemudian respon di bawah itu menjadi seperti ditantang.
Karena diprovok gitu loh.
Nah, yang ngomong begitu tidak hanya Pak Jimli ya.
Tapi kemudian Bawaslu juga ngomong seperti itu.
KPU juga ngomong seperti itu.
Dan dihimbau, tahan diri dong dua-dua belah pihak.
Jadi kalau siapa pun yang melanggar ya mari diproses hukum, Pak.
Baik yang dari tagar, yang pro tagar.
Maupun yang merespon tagar.
Kalau Neno itu melanggar.
Kalau disebut dia melanggar undang-undang.
Tangkap aja nenoknya.
Ya kan? Tapi nggak ada dasar hukumnya, nggak ada.
Yang susah gitu kan.
Oke, kita sekarang jeda dulu, nanti setelah jeda.
Kita pastikan ke Perludem.
Apakah ini kampanye curi start atau tidak?
Siapa yang harus bertanggung jawab?
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Mas Fadli, yang tagar 2019 ganti presiden.
Kemudian juga sudah ada kegiatannya berkeliling beberapa daerah.
Yang pro dan kontranya itu curi start kampanye nggak itu dulu?
Kalau dari sisi Perludem.
Saya mau mulai itu adalah salah satu kelemahan undang-undang pemilu kita.
Baik undang undang pemilu maupun undang undang pilkada, Mbak Putri.
Jadi undang-undang pemilu kita itu, Undang-Undang Nomor 7 tahun 2017 itu.
Tidak mampu menjangkau aktor politik yang belum ditetapkan menjadi peserta pemilu.
Tapi sudah melakukan aktivitas yang sama seperti metode metode kampanye.
Nah, aktivitas-aktivitas yang dilakukan ini kan mengumpulkan massa.
Menyampaikan seruan, menyampaikan ide gagasan.
Yang tujuannya adalah ada pesan politik.
Itu kan adalah salah satu metode kampanye yang diatur di dalam undang undang pemilu.
Tapi problemnya undang undang pemilu kita nggak mampu menjangkau itu.
Undang undang pemilu itu baru kemudian bisa menindak orang yang melakukan kampanye.
Ketika sudah ada pasangan calonnya kalau untuk presiden.
Termasuk misalnya spanduk Jokowi dua periode, tetap Jokowi.
Dulu kan sebelum ada calon presiden pun kan di mana mana kan.
Ada spanduk ketua partai di mana-mana.
Dan itu memang tidak bisa ditindak.
Dan itulah kemudian kelemahan undang-undang pemilu kita.
Sekarang pasangan calon presidennya kan belum ada.
Meskipun kemudian sudah ada dua pasangan calon yang mendaftar ke KPU.
Tapi statusnya masih bakal calon.
Karena masih ada verifikasi pencalonan, masih ada verifikasi calon.
Baru nanti 20 September ditetapkan.
Dan 23 September baru kemudian mulai kampanye.
Nah, dalam konteks sekarang ini memang belum bisa dijangkau.
Adanya kampanye di luar jadwal, adanya orang yang curi start kampanye seperti bahasa Mbak Putri.
Itu belum bisa dijangkau.
Dan itulah bentuk keterbatasan undang-undang pemilu kita.
Mestinya kan mesti bisa diambil atau bisa dijangkau orang orang.
Alasannya pun juga tidak bisa diatur ya?
Kalau regulasi kita baik, jauh lebih baik dari yang ada sekarang.
Kan mestinya ada larangan bagi aktor politik, baik pendukung pasangan calon, simpatisan, partai politik.
Untuk tidak melakukan aktivitas yang sama seperti metode kampanye apa pun bentuknya.
Sebelum ada masa kampanye dimulai.
Iya, tapi kalau misalnya melihat yang sekarang, kemudian di media sosial sudah mulai marak.
Kemudian juga ada yang mulai membawa itu ke jalanan.
Perludem melihatnya bagaimana?
Apakah itu memang identitas?
Yang saat ini memang sedang juga digoreng kemudian dimanfaatkan oleh partai politik.
Toh juga semuanya sama-sama menang dari peristiwa seperti ini kan?
Saya ingin memposisikan ini kita bisa melihat agak lebih jernih saja ya.
Satu, kalau memang ini belum masa kampanye.
Ini kan artinya adalah aktivitas demonstrasi menyampaikan pendapat di muka umum.
Yang mestinya dijamin oleh konstitusi dan undang undang dasar kita.
kita punya undang undang sembilan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan tentang kemerdekaan
Menyampaikan pendapat di depan umum.
Tapi itu kan kemudian juga ada tata aturannya.
Ada batasan batasannya, Mbak Putri.
Apa salah satunya yang diatur di dalam undang-undang itu adalah wajib memberitahukan kepada kepolisian 3 hari sebelum hari pelaksanaan kegiatan.
Jadi memberitahukan, bukan izin, tapi memberitahukan.
Nah, kalau memang tidak ada pemberitahuan misalnya, tentu polisi punya wewenang untuk kemudian menunda aktivitas itu.
Atau kemudian membubarkan aktivitas itu untuk digeser ke waktu yang lain.
Nah, dalam konteks itu saya ingin mengatakan apa pun alasannya, jika ada orang yang ingin menyampaikan pendapat, berdemonstrasi, menyampaikan pikirannya secara lisan, secara tulisan.
Yang namanya kemudian tindak kekerasan, ancaman, intimidasi, pengerusakan terhadap harta benda, itu kan kejahatan pidana.
Nah, itulah kemudian yang harus diproses oleh kepolisian.
Nah, saya ingin menyampaikan posisinya seperti itu sekarang.
Kalaupun memang ini dikatakan kebebasan dalam menyampaikan pendapat, silakan saja.
Ingin menunjukkan identitas politik karena memang ini belum tahapan kampanye, silakan saja.
Tapi ikuti dong batasan batasannya.
Kalau memang ingin melakukan itu, beritahu polisi 3 hari sebelum hari pelaksanaan.
Beritahu berapa jumlah masanya misalnya.
Dan tentu polisi punya penilaian objektif juga.
Apakah kemudian aktivitas ini berpotensi mengganggu keamanan ketertiban secara luas?
Kalau itu potensial terjadi.
Tentu polisi punya tindakan-tindakan yang bisa mereka lakukan untuk menjamin keamanan yang jauh lebih luas.
Misalnya menunda kegiatan, membubarkan, menggeser jadwal kegiatan, dan lain sebagainya.
Maka menurut saya masalah ini harus dilihat dalam konteks itu.
Pak Refrizal, kalau misalnya sekarang melihat yang terjadi misalnya di Riau kemarin, kemudian ada penolakan.
Bahwa itu adalah reaksi dari aksi yang diduga provokatif oleh tagar 2019 ganti presiden?
Kalau di jumlah yang menolak itu kan sedikit ya.
Boleh dikatakan juga preman-preman ya.
Sudah diidentifikasi ternyata preman-preman.
Nggak mungkin lah kalau bukan preman melakukan tindakan yang brutal seperti itu.
Ngelempar-lempar di hadapan polisi.
Itu tidak boleh.
Ini negara hukum, negara kesatuan Republik Indonesia.
Tidak boleh ada orang lempar-lempar mobil gitu.
Dibiarkan oleh polisi di hadapan mata polisi.
Nggak mungkin kalau bukan preman itu.
Masa negara kalah sama preman?
Nan kalau ini Neno mengadakan kegiatan di situ.
Kalau dia tidak bisa menjaga keamanan.
Tindak Nenonya gitu.
Kan ini kan diberikan kebebasan di undang-undang.
Undang-Undang Dasar 45 pasal 28 juga di Undang-Undang 9 juga dibolehkan.
Menyampaikan pendapat di depan umum.
Selama itu tidak dilarang.
Kenapa kita larang?
Nah, kalau ini seperti yang sampaikan Mas tadi dari Pruden.
Kalau Mas Fadli tadi.
Kalau dia melanggar keamanan.
Dia tidak bisa tertib, ditindak.
Memang tidak ada izin.
Polisi jangan salah kaprah juga.
Ini belum ada izin.
Mana ada sekarang zamannya izin-izin.
Pemberitahuan sudah sampaikan 3 hari sebelumnya.
Mungkin sudah jauh dari 3 hari sebelumnya. Jadi.
Jadi yang kira-kira yang menolak itu pun juga belum tentu yang kontra dengan tagar 2000.
Yang ini jadi besar karena ditolak.
Kalau coba dibiarkan.
Besar nggak kira-kira?
Karena mungkin juga CNN nggak kebagian berita gede gitu.
Kalau ada yang nolak kan adem-adem itu.
Berita yang jadi enak aja.
Karena ditolak inilah seolah olah aparat keamanan ikut bermain juga di sana.
seperti yang sampaikan
Aparat tidak netral.
Aparat ini harus netral.
Sehingga enak gitu masyarakat melihatnya.
Kalau sekarang dilihatnya tidak, terkesannya tidak netral. Tapi
Tapi bagaimanapun Anda, bagaimanapun kan tagar itu sudah berlangsung lama ya di media sosial.
Ya, tidak ada masalah. Iya.
Tidak ada yang dilanggar. Kan tadi.
Iya, di media sosial, iya. Di media sosial sudah lama.
Kemudian juga memperuncing apa ya,
Kan tagarnya Pak Jokowi kan juga ada juga.
Agar Pak Jokowi tetap presiden kan juga ada.
Ada pemisahan kubu yang terjadi itu.
Yang tidak boleh itu adalah kita bentrok.
Itu tidak boleh.
Selama itu adalah adu gagasan.
Kenapa saya ingin ganti presiden?
Keadaan ekonomi kita sekarang begini.
dolar sekarang empat belas enam ratus
14.600. Oke, itu.
Ya kan gitu kan? Begitu kan?
Mungkin ketidakpuasan masyarakat.
Ini masyarakat datang nggak ada yang bayar.
Malah beli kaos sendiri.
Anak saya aja yang bisnis kaos kebanjiran orderan.
Orang bukan gratis gitu.
Padahal kaos yang dijual anak saya.
Tapi tetap dibeli masyarakat gitu.
Jadi hak untuk menyatakan pendapat, kebebasan berekspresi ya.
Tapi tata cara penyampaiannya ada aturannya.
Di sini ada dua aturan.
yaitu pp enam puluh dua ribu tiga belas
Yang menyangkut tentang perizinan.
Kalau mau berekspresi di tempat.
Ada lagi perizinan. Kalau.
Pak, ini saya baca PP, Pak. Ya.
Jadi PP 60 2017 tentang tata cara perizinan dan pengawasan kegiatan keramaian umum.
Jadi ya keramaian umum.
Kegiatan masyarakat lainnya.
Dan pemberitahuan ya.
Tetapi kemudian direspon balik.
Oleh pemegang otoritas.
Kalau ini potensi untuk terjadi konflik horizontal.
Berhak untuk kemudian mengatakan penundaan, penghentian, dan juga pengaturan jadwal dan seterusnya.
Yang kedua, Perkap nomor 7 tahun 2020.
Tata cara penyelenggaraan, pelayanan pengamanan dan seterusnya.
Jadi kalau diendus ya.
Ada potensial itu.
Maka polisi mencegahnya.
Dan itu apa itu?
Protap yang sudah dipakai untuk ngatur misalkan kasus Ahmadiyah, kasus GKI Yasmin.
Orang mau beribadah aja disuruh buyar kok.
Agar supaya tidak terjadi konflik.
Nah, itu sama.
Dan tidak ada protes waktu itu.
Saya yang protes.
Nah, sekarang situasi terbalik.
Tapi jangan salahkan polisi.
Polisi mempunyai aturan yang dipakai sebagai dasar untuk mengambil tindakan tindakan.
Baik kepada kelompok yang mendapat ancaman.
Minoritas tadi GKI Yasmin, GKI HKBP.
Dan seterusnya dipakai protap yang sama.
Nah, sekarang juga dipakai protap yang sama.
Jadi menurut saya polisi sudah netral.
Oke, netralitas aparat di sini.
Ya, kalau polisi tentu mereka punya penilaian yang objektif, Mbak Putri.
Termasuk juga tindakan yang subjektif nanti.
Dari kajian mereka di lapangan, analisis kondisi, situasi, keamanan, ketertiban.
Polisi pasti punya itu.
Nah, makanya kemudian menurut saya kondisi seperti ini.
Kalau memang orang yang ingin menyampaikan pendapat dan pikirannya di depan umum.
Berdemonstrasi seperti gerakan tagar ganti presiden ini.
Sudah memberitahukan kepada kepolisian.
Tapi analisis kepolisian misalnya ada ancaman potensi bentrok.
Polisi kan bertanggung jawab untuk melindungi orang yang ingin menyampaikan pendapat ini.
Dan menghalangi orang yang ingin mengacaukan posisi.
harusnya yang mengacau itu yang di
Nah, makanya kemudian sebaliknya yang juga sama.
Kalau kemudian polisi merasa bahwa gerakan massa yang ingin mengancam orang ini jauh lebih besar.
Dampak negatifnya, tentu polisi punya kewenangan juga.
Bubarkan sementara dulu.
Ditunda dulu kegiatannya.
Karena ini akan berdampak lebih besar untuk gangguan keamanan ketertibannya.
Nah, masalahnya seperti itu saja menurut saya.
Nah, lebih dari itu, Mbak Putri.
Memang butuh kebijaksanaan dari aktor aktor politik yang akan berlaga di kontestasi Pilpres 2019 ini.
Jadi tidak bisa hanya kemudian diserahkan kepada simpatisannya saja.
Aktor politik seperti Pak Refrizal, Mbak Eva,
Kan mesti punya upaya untuk kemudian memberikan pemahaman kepada simpatisannya.
Karena tahapan kampanye belum dimulai.
Nanti kita mulai 23 September.
Pemahaman-pemahaman seperti itu kan wajib juga disampaikan.
Agar kemudian menghindari potensi konflik horizontal seperti yang tadi disampaikan.
Itu dia yang nanti akan kita bahas setelah jeda.
Bagaimanapun sekarang sudah meruncing.
Baik di media sosial, kemudian sudah ada yang membawa turun ke jalan.
Bisakah kita sekarang meminta pertanggungjawaban dari elit partai politik? Tapi pengalaman yang ada di mana-mana belum ada keributan itu.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Oke, kita kembali di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas tentang tagar 2019 ganti presiden.
Antara pro dan juga pro Jokowi.
Kita juga bahas tagar-tagar yang lain.
Termasuk tagar tetap Jokowi yang juga sudah beredar.
Tapi sekarang bagaimanapun.
Di media sosial sudah berlangsung lama.
Bahkan sebelum penetapan.
Sampai sekarang juga belum penetapan kan Pak Refrizal.
Kemudian di jalanan kemarin ricuh.
Sekarang warga atau masyarakat kemudian melihat.
Ini parpol-parpol bisa nggak dimintain pertanggungjawaban?
Ini bagaimanapun kan mereka ikut juga nih.
Membiarkan tagar ini beragam tagar muncul.
Kemudian memanfaatkan tagar-tagar itu untuk kepentingan kepentingannya.
Biarin di sosmed aja lah berantem itu.
Tapi kalau sudah
To head. Termasuk nggak menginginkan terjadi berantem.
Faktanya kan provokatif. Iya.
Saya lah jadi korban kalau di sosmed kan.
Aku diem aja lah.
Tapi kalau sekarang head to head.
Kalau ada psikologi massa kan ya.
Begitu masa kumpul itu gampang kesulut begitu. Jadi.
Tapi tunggu tahapan kampanye aja lah.
Tadi Fadli bilang misalnya.
Mbak Eva, apakah kemudian ada menyampaikan ke teman-teman buzzer atau apa gitu?
Stop dulu lah.
September kita baru mulai atau gimana?
Karena kalau misalnya kita melihat pertanggungjawaban.
Contohnya saya lah.
Saya kan tidak pernah itu menyuruh kumpul terus ngepung gitu kan tidak pernah.
Dan lihat aja di sosmed saya sangat kalem.
Dan harapan saya kan yang lain juga gitu.
Pak Mardani itu kan mengompori sekali itu di sosmed itu.
Jadi beda banget gitu loh.
Ya, karena memang didesain ya.
Kalau saya nggak ada agenda apa pun.
Saya nggak pernah ngajak untuk kumpul-kumpul terus provok gitu enggak.
Tapi kan bagaimanapun juga ada juga teman teman PDI Perjuangan mungkin yang begitu.
Jadi tidak ada petunjuk jelas dari partai politik untuk kemudian mengajak, menugaskan.
Semuanya untuk meredam tuh sudah ada belum? Atau
Kalau di PDI Perjuangan itu kan tagline-nya politik berkeadaban.
Jangan hoax, jangan fitnah.
Kan itu clear itu PDI Perjuangan itu.
Dan kalau mau mobilisasi massa yang jelas agendanya.
Misalkan dalam sosialisasi.
Tidak kemudian mengakali sistem perundangan yang lemah.
Untuk certain goals yang tricky begitu enggak.
Apa yang mau dimau yaitu yang dilihat oleh masyarakat begitu loh.
Jadi kalau mengusung Jokowi, Jokowi.
Kemudian Nawacita, begitu.
Di sana kalau ngusung Pak Prabowo, Pak Prabowo.
Jangan kemudian nggak jelas gitu loh.
Pokoknya ganti itu yang namanya Jokowi.
Itu kan namanya provokasi banget gitu loh.
Itu dipelihara oleh partai politik misalnya dalam hal ini PKS juga melihat itu?
Maksudnya yang dipelihara apanya?
Maksudnya yang di media sosial bagaimanapun kan sudah memuncah sejak lama.
Bagaimana kalau misalnya sekarang kita meminta pertanggungjawaban karena bagaimanapun itu tagar itu kemudian dikaitkan dengan PKS.
Dan itu kemudian dipelihara terus, dipupuk terus.
Yang mau diminta jawaban apa? Gitu.
Kalau pertanggungjawaban itu kan ada hukum yang dilanggar, baru kita bertanggung jawab.
Terus juga yang bertanggung jawab siapa juga nggak jelas.
Dan saya juga menghimbau di mana-mana saya menghimbau.
Kalau di kampung saya itu ya.
Kalau ibarat terangin aja ini kita, lampu kita jangan dimatiin lampu orang.
Setahu saya, saya belum pernah menjelek-jelekan Pak Jokowi.
Di medsos saya tidak pernah menjelek-jelekan.
Bikin suratnya siapa? Kayak yang terhormat Pak Jokowi.
Oke kan? Nggak ada yang jelek-jelek.
Bagaimana dengan rekan-rekan sesama kader PKS?
Nggak ada juga.
Nggak ada juga.
Kalau nggak ganti presiden kita berarti dukung Jokowi aja dong kalau gitu.
Kan gitu kan?
Jadi tidak.
Kalau dalam demokrasi harus siap lah bersaing secara sehat.
Nanti kubunya Pak Jokowi kampanye juga.
Dua periode, mau tambah lagi periodenya.
Rubah undang-undang dasar bisa juga, terserah aja gitu.
Nanti kita nanti 2019 nanti kepastiannya siapa yang, apakah Pak Jokowi.
kan juga itu dua ribu sembilan belas
Yang tadi Fadli katakan misalnya parpol bertanggung jawab memberikan edukasi kepada para.
Pasti udah pastilah kita.
Kalau kader-kader dari KS pasti kita bina, kita didik.
Ada kelompok-kelompok kecilnya pasti kalau kader PKS.
Itu nggak semuanya kader PKS.
Termasuk untuk meredam sampai tanggal 23 September?
Kalau meredam udah pasti.
Neno pun jangan sampai ada keributan.
Arahannya ya, Neno ya.
Jangan sampai ada sampah yang becek.
Eceran.
Nggak pernah ada keributan kan?
Yang ribut kan yang kontra ini yang bikin ribut.
Kan kalau yang bikin tagar 2019 ganti presiden ini nggak ada yang ribut.
Mana diribut?
Walaupun yang hadir ratusan ribu orang, aman-aman aja.
Di Jakarta juga di Monas aman juga kan.
Diarahkan di tempatnya.
Itu di Patung Kuda atau di mana tempatnya, saya juga nggak hadir masalahnya. Jadi.
Aman-aman aja kan.
Karena yang bikin ribut ini kan gerombolan yang menentang ini gitu.
Dia nggak siap bersaing.
Bikin aja satu lagi.
Kalau dulu kita bikin aksi 212, Pak Surya Paloh bikin juga aksi yang berlawanan, saingannya kan nggak apa-apa.
Boleh-boleh aja.
Perjuangan sama-sama tidak menjelek-jelekan di medsos.
Nggak boleh jelek-jelekin.
Jadi dalam Islam apalagi ya.
Dalam Islam itu cinta aja nggak boleh berlebihan.
Cinta saja tidak boleh berlebihan.
Nah, ada kebencian kepada Pak Jokowi itu enggak ada.
Karena kita sayang kepada bangsa ini.
Kami sayang kepada bangsa ini.
Karena menurut kami, menurut saya pribadi ini ya, Pak Jokowi ini tidak kapasitasnya lagi untuk jadi presiden. 2019.
susah kayaknya minta tanggung jawab ya ke partai politik ya
Aktor politik ya, bagi aktor politik ingin menunjukkan identitas politiknya, pilihan politiknya, silakan saja.
Hashtag 2019 ganti presiden, hashtag 2019 tetap Tetap Jokowi gitu.
Tapi kan kemudian kita ada tatanan.
Dan kaidah ketentuan peraturan perundang-undangan yang harus jadi pedoman, Mbak Putri.
Kalau kita bicara dalam konteks pemilu, tentu rujukannya undang undang pemilu.
Lebih dalam lagi tahapan soal kampanye.
Nah, tapi yang paling penting adalah menurut saya bagaimana kemudian kita memahami bahwa kontestasi pilpres ini kan hanya 8 bulan ini saja.
Hanya 8 bulan ini saja.
Sementara pondasi kebangsaan kita kita bangun puluhan tahun.
Dan makanya perbedaan pilihan politik itu jangan sampai kemudian membuat adanya bentrok fisik.
Adanya kekacauan, gangguan keamanan, dan lain sebagainya.
Nah, makanya menahan diri untuk kemudian bagaimana agar tidak terjadi mobilisasi massa yang kemudian mengakibatkan provokasi dan bentrokan fisik itu.
Itu kan yang harus dihindari.
Menurut Anda bentrok fisik itu bibitnya sudah ada belum sekarang?
Misalnya dari medsos.
Menurut saya kalau melihat fenomena yang terjadi sekarang ini sangat mengkhawatirkan sekali.
Kampanye saja belum dimulai, sementara sudah ada bentrok fisik di tingkat akar rumput.
Ini kan bahaya sebetulnya.
Nah, makanya kemudian.
Kita berharap sebetulnya partai politik, elit partai politik, bahkan bakal calon pasangan presiden masing-masing.
Itu bisa menyampaikan seruan bahwa jangan dulu lakukan mobilisasi massa.
Jangan dulu lakukan aktivitas yang kemudian memunculkan pergesekan di tingkat akar rumput.
Nah, agar tidak terjadi pergesekan bentukan fisik, gangguan keamanan dan ketertiban seperti yang terjadi di beberapa daerah ini.
Kalau kata Pak Refrizal, ya kita nggak ganggu.
Kita nggak kampanye, kita belum kampanye.
Tapi sudahlah, ini kan bagian dari mobilisasi politik untuk kontestasi Pilpres 2019.
Ya bikin lagi. Yang sebelah sana bikin lagi kan udah bikin.
Empat kota nggak ada yang ganggu kan?
Ini kan nggak ganggu dan segala macam.
Ini kan kemudian yang membuat kita harus melihat bahwa jangan kemudian kita menyepelekan persoalan ini menurut saya.
Karena ini adalah agenda bangsa untuk memilih pemimpin.
Bukan untuk memecah belah masyarakat kita.
kita punya pengalaman yang begitu pahit di dua ribu empat belas dua ribu tujuh belas
Bagaimana kemudian pergesekan masyarakat ketika kontestasi pemilihan itu begitu tajam.
jangan lagi kita ulangi di dua ribu sembilan belas
Saya menghimbau ya, kalau dibaca di Twitter dari saya.
Seandainya diajak berantem, saya bilang, jangan ikut-ikut berantem.
Jangan mau berantem.
Kita ini satu bangsa.
Hanya beda pilihan.
Mungkin aja suami istri beda pilihan, masa dia mau cerai berantem.
Nggak mungkin kan.
Itu satu rumah mungkin saja dia kakak beradik beda pilihan.
Maka dia harus berantem.
Makanya saya anjurkan di Twitter saya, ketika Pak Jokowi terpeleset ngomong di Sentul apa di mana dia ngomong itu di hadapan Projo itu.
Saya bilang seandainya di hadapan pemilih-pemilih saya, konstituen saya.
Saya bilang, seandainya kamu beda pilihan, bapak-bapak, ibu pilihan.
Ada yang ngajak berantem, jangan mau berantem.
Jangan mau berantem.
Kita ini satu bangsa.
Di Pancasila itu yang harus kita jaga.
Mbak Eva terakhir.
Ya, kita mengenal apa yang nama hate speech.
Hate speech itu kata yang memobilisasi perasaan.
Jadi menurut saya agar kualitas demokrasi ini bagus, terjaga, termasuk tadi Pancasila itu merangkul semua, nggak ada berantem.
Mari kita exercise itu akal.
Kalau akal itu di sosmed terwadai.
Berantem, debat dan seterusnya.
Adu data dan seterusnya.
Karena ada psikologi massa.
Jadi harapan saya tahan.
Sampai kemudian tahapan pemilu itu dimulai.
Jadi resmi, fair, nggak ada yang lempar batu sembunyi tangan dan seterusnya.
Oke, baik. Terima kasih, Mbak Eva.
Mas Fadli, terima kasih banyak.
Ya, dan CNN Indonesia.
Prime News segera kembali.